Kuasa hukum Richard Eliezer, Ronny Talapessy menyebut pihaknya menerima putusan majelis hakim yang memvonis Eliezer selama 1 tahun 6 bulan penjara.
Hal ini sesuai dengan keinginan kliennya bahwa apa pun keputusan majelis hakim, Richard Eliezer akan menerima tanpa mengajukan banding.
Di sisi lain, pihaknya turut berharap agar jaksa penuntut umum tidak mengambil langkah banding.
Bahwa ini adalah keputusan Richard, apa pun keputusan hari ini kita akan ikhlas, kita akan terima.
Dan kita lihat tadi putusan majelis hakim, kita sampaikan bahwa sesuai dengan keinginan Richard, dia ikhlas, dia terima.
Tadi awal saya sudah sampaikan.
Dan juga terkait yang di bawah 5 tahun, 1 tahun 6 bulan hari ini, kami pun dari tim penasihat hukum terima.
Ini adalah hak dari jaksa penuntut umum, tentunya kita hormati, kita hargai.
Tapi kita harapkan bahwa jaksa penuntut umum melihat rasa keadilan yang ada di dalam masyarakat.
Tentunya kami harapkan jaksa penuntut umum tidak mengajukan banding.